Biasanya kelompok kelelawar hanya bisa ditemukan di dalam gua dan hutan belantara.
Namun, hal unik justru terjadi di sebuah dusun di Kecamatan Simbang, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Ya, puluhan ribu kelelawar di sana justru hidup berdampingan bersama warga selama puluhan tahun.
Mereka tidak merusak atau memakan tanaman milik warga.
Sudah lebih dari 40 tahun warga Dusun Parangtinggia, Desa Janatesa, Kecamatan Simbang, Maros, Sulawesi Selatan ini
Hidup berdampingan dengan ribuan kelelawar.
Binatang nokturnal ini setiap hari bergelantungan di pohon tanpa sedikit pun merasa terganggu oleh aktivitas warga di sekitarnya.
Kelelawar di dusun ini memiliki beberapa keunikan, di antaranya memiliki bulu putih di bagian dada.
Kelelawar ini juga seolah mengerti bagaimana menjaga hubungannya dengan warga sekitar.
Dari sekian banyak tumbuhan dan buah yang ditanam oleh warga, tidak ada satupun yang dimakan atau dirusak.
Kelelawar ini selalu mencari makan di daerah gunung.
Awalnya hanya ada 3 ekor kelelawar di dusun ini dan dipelihara oleh seorang pemuka adat.
Dia tidak mengganggu. Dia tidak mengganggu.
Terus dengan taman-tamannya, buah-buahannya tidak mengganggu?
Saya siap makan di sini.
Oh, enggak makan di sini kelawarnya, Pak.
Jadi kalau cari makan ke mana, Pak?
Keberadaan puluhan ribu kelelawar ini pun memunculkan beberapa mitos yang dipercayai oleh masyarakat sekitar.
Sehingga warga pun tidak berani mengusik atau membunuh kelelawar ini karena dipercaya akan mendatangkan musibah.
Warga yang menemukan kelelawar jatuh dari pohon akan membantu untuk mengembalikannya ke atas pohon.
Pernah ada kejadian dia pergi tembak toh, diambil, dia makan, dia muntah darah.
Ya sampai enggak meninggal juga dia, tapi Sempat sakit sebentar ya. Sakit ya?
Jadi warga sekitar sini takut juga nangkap ya, Bu.
Ya, kalau kita dilihat saja biar ada jatuh.
Minta tolong kasih naik kembali.
Keunikan kelelawar yang hidup di dusun ini mengundang rasa penasaran banyak peneliti dari berbagai negara.
Berbeda dengan kelelawar yang juga hidup berdampingan bersama warga di kota Soppeng, Sulawesi Selatan,
Jenis kelelawar yang sama dengan yang hidup di Dusun Parangtinggia ini hanya ditemukan di Amerika Latin.
Muhammad Bakri, Maros, Sulawesi Selatan.